Pengguna kendaraan listrik melakukan konvoi serentak di 11 kota di Jawa Timur.
Di Surabaya, 570 pengemudi kendaraan listrik dari sepeda motor hingga mobil.
Berkonvoi di jalan-jalan di Surabaya pada Sabtu pagi 29 Oktober.
Hal itu dilakukan untuk menyambut Hari Listrik Nasional ke-72.
Dan mengkampanyekan kendaraan listrik kepada masyarakat.
Acara yang digelar oleh PT PLN Persero Unit Induk Distribusi Jawa Timur tersebut.
Diikuti oleh masyarakat umum dan komunitas.
Para pengemudi mengaku kendaraan listrik bisa menghemat pengeluaran untuk BBM.
Kalau dari BBM biasanya saya 3 hari sekali harus beli 20.000.
Ini mungkin kalau dari kWh ya setara dengan hanya 5 sampai 7 kWh.
Sekitar 9 ribuan lah, 9 ribuan, sangat hemat.
Kalau misalkan saya.
Dengan menggunakan ini sih yang pertama keuntungannya itu tidak bising ya.
Tidak bising di jalan dan juga untuk pemakaian lainnya sih masih berjalan normal.
Dan cenderung nyaman ya.
Karena saya pikir dengan keadaan motor listrik ini itu tidak mengurangi polusi.
Sebetulnya mobil listrik ini saya baru punya satu bulan, baru memiliki satu bulan.
Nah, cuma memang kalau dari segi SPKLU pengisian.
Charging ya, charging station ya, masih sangat terbatas kalau di Jawa Timur.
Kegiatan ini merupakan salah satu upaya PLN menjalankan Peraturan Presiden Nomor 55 Tahun 2019.
Untuk mengakselerasi penggunaan kendaraan bermotor listrik berbahan baterai.
Dan Inpres nomor 7 tahun 2022 tentang penggunaan kendaraan listrik berbasis baterai.
Sebagai kendaraan operasional dan atau kendaraan perorangan dinas instansi pemerintah pusat dan
PT PLN Persero Unit Induk Distribusi Jawa Timur menyebut.
Perkembangan kendaraan listrik di Indonesia cukup bagus.
Stasiun pengisian kendaraan listrik umum di Jawa Timur pun tersedia cukup banyak.
Perkembangan listrik minatnya banyak.
Minat banyak, bahkan indennya kalau inden mobil itu sekarang sudah 1 tahun.
Jadi masyarakat dengan mobil itu 1 tahun.
Gitu.
Inden itu 1 tahun. Kalau di unit kan berapa, Pak?
Kalau unitnya saya belum menghitung secara ini.
Tetapi lihat antusiasnya cukup banyak gitu ya. Barangkali nanti kita.
Kita cek di teman-teman dealer gitu ya.
General Manager PLN Unit Industri Distribusi Jawa Timur Lasiran menambahkan,
Pihak PLN telah menyediakan 9 titik stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Yang tersebar di seluruh Jawa Timur.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.